Antrean terjadi di sejumlah lapak pedagang beras yang ada di Pasar Legi Jombang, Jawa Timur,
Rabu siang. Mereka berburu beras murah yang terjangkau. Pembeli yang rata-rata adalah ibu.
Rumah tangga ini mengaku harus bisa memutar otak untuk memenuhi kebutuhan pangan, apalagi.
Beras menjadi kebutuhan pokok untuk konsumsi sehari-hari. Salah satu pembeli mengatakan
Melambungnya harga beras secara terus-menerus membuat pusing. Dia harus mengurangi jumlah
Pembelian untuk mencukupi kebutuhan belanja lainnya. Kita harganya itu 10.000, nggak sampai 10.000.
Ya Mas ya, terus 11.000 itu sudah paling mahal, itu beberapa waktu yang lalu. Nah sekarang aja kita sudah
Melewati 11.000 sampai mencapai 13.000. Kalau ini kan apa naiknya enggak dadak, Mbak.
Naiknya itu nggak bertahap, slow gitu, langsung serut. Dampak kelangkaan ini membuat harga
Beras terus naik, sementara pedagang hingga kini masih kesulitan mendapatkan pasokan.
Beras. Pokoknya satu bulan ini ada kenaikan, naik terus 100, 200, 100, 200 gitu sampai saat ini. Penyebabnya?
Apa Pak itu? Untuk penyebabnya kelangkaan beras yang ada di desa itu masuk di kota, nah, sedangkan.
Di desa tidak ada beras sama sekali, Mas. Selain warga Jombang, warga Tanjung Pinang Kepulauan Riau juga direpotkan.
Sayur mayur. Pantauan Rabu kemarin, harga bayam di Pasar Bintan Center meroket hingga
Rupiah per kilogram. Padahal normalnya dijual seharga Rp8.000 per kilogram. Kangkung juga
Mengalami lonjakan harga dari Rp8.000 menjadi Rp26.000 per kilogram. Sedangkan sawi dijual
Seharga Rp24.000 dari sebelumnya Rp10.000 per kilogram. Selain tiga jenis sayur.
Tersebut, cabai merah juga mengalami kenaikan harga dari Rp55.000 kini dijual Rp65.000.
Per kilogram. Para pedagang menduga kenaikan harga disebabkan oleh berkurangnya pasokan akibat petani.
Gagal panen. Setelah hujan yang lebat kemarin, yang banjir-banjir itu. Oh, ada 3 minggu? Belum lah. Belum ya?
Ada 10 hari lah barangkali. 10 hari ya. Iya. Ini kenapa naiknya, Ibu? Kurangnya pasokan atau memang?
Selain dikeluhkan pedagang, sejumlah pembeli mengaku terpaksa mengurangi jumlah pembelian untuk menghemat.
Pengeluaran. Dampak dari kelangkaan Minyakita, volume penjualan minyak curah mengalami peningkatan.
Salah seorang pemilik depot minyak goreng curah di kawasan Kota Brebes mengaku sebelum terjadi
Kelangkaan Minyakita, ia melayani 300 liter dalam sehari.
Sementara kini meningkat menjadi sekitar 350 liter per hari. Kalau minyak kita nggak.
Dapat jatah, Pak. Oh, terus? Aja. Pak Haji beli? Beli dari distributor Tegal itu kan. Oh. Kalau minyak curah masih ada.
Jadi mereka beralihnya mungkin ke situ ya? Iya. Yang harga naik Dari 148 jadi 1. Dari berapa menjadi berapa?
Seiring meningkatnya volume penjualan, harga minyak curah pun mulai beranjak naik. Meski di atas harga eceran.
Tertinggi, kenaikannya tidak terlalu mencolok. Saat ini minyak curah rata-rata dijual Rp15.600.
Padahal harga eceran tertinggi berada pada angka Rp14.000 sampai Rp14.500 per kilogram. Tim
Liputan CNN Indonesia.